Minah minta lagi petakannya ke emak ya, Kang?
Manusia hanya berusaha.
Iya, Emak. Maksud Tina teh begitu.
Mak, Tina boleh nggak jualin ramuannya?
Lu tuh belum ngerti juga ya cara kerja ramuan gue.
Tina paham, Mak. Harus tinggal di petakan sini kan?
Eh, ini beda sama ramuan vitalitas.
Susah ya emak cara buatnya.
Bukan cuma itu, tapi semua petakan gue itu harus diambil dan ditempati.
Berarti cuma bisa buat satu orang.
Kalau ada dua orang, yang satu ngambil petakan.
Nah, yang satunya lagi ngambil dua kamar kosong yang ada di dalam.
Kamarnya teh harus diambil dua-duanya, Mak.
Ya, itu kan memang sudah syarat dari gue.
Ada nggak pesen baju bayi sama lu?
Iya, Mak. Banyak.
Ada pemeriksaan di kantor.
Tapi tadi buku catatan Akang diminta.
Diperiksa, katanya mau ngeliat kesalahan Akang.
Akang pernah bikin yang enggak-enggak?
Kenapa Akang diperiksa?
Nggak tahu. Makanya Akang khawatir.
Takutnya Akang pernah lalai nyatet atau apa.
Demi Allah, Ma.
Kecuali yang dikasih Pak Aji.
Kalau Akang dipecat gimana ya?
Mesen apa aja?
Baju bayinya teh 4 lusin.
Hah?
Ya bagus atuh emak buat Tina.
Apalagi orderannya teh gampang diingat.
Warnanya teh sepasang-sepasang.
Sepasang sepasang.
Iya, Emak, modelnya teh sama.
Warnanya sama, motifnya juga minta yang sama.
Ibu punya bayi Kembang.
Nanti kasih tahu berapa tagihannya.
Kemarin kan Akang gak minta cuti, Ma.
Pak Haji yang nyuruh Akang cuti.
Mungkin nggak Akang disuruh cuti?
Karena Pak Teguh mau datang.
Tadi Pak Haji juga bilang.
Pak Rijal boleh pulang.
Sudah nggak diperlukan lagi.
Kalau cemburu sih gue nggak yakin.
Indri kan udah besar.
Beda usianya jauh.
Udah tuh si Indri udah pulang.
Habis makan kita ngobrol lagi.
Lo bantuin gue ya.
Indri udah pulang.
Iya, nanti gue temenin.
Makan yuk, lapar gue.
Abang ke mana aja sih?
Ke rumah si Tohir.
Tadi ini telepon tuh nomornya.
Yang angkat perempuan.
Bingung kenapa? Ada tespek lagi di komiknya Indri.
Adik seneng nggak punya keluarga yang besar?
Ya seneng lah, kan bentar lagi kita berempat.
Berempat sih belum besar.
Apa Minah minta lagi petakannya ke emak ya, Kang?
Akang makin malu, mah.